Kita awali redaksi Jawa Barat dari informasi pertama.
Ribuan awak angkutan kota dan ojek pangkalan di Tasikmalaya berunjuk rasa menolak angkutan berbasis aplikasi.
Dalam aksinya, para pengunjuk rasa memblokir Jalan Martadinata.
Sehingga akses utama menuju kota Tasikmalaya dari arah Bandung lumpuh.
Mereka juga meminta pemerintah daerah untuk segera menghentikan kegiatan operasional ojek online.
Arus lalu lintas di Jalan Martadinata Tasikmalaya.
Rabu siang lumpuh total akibat aksi blokir jalan yang dilakukan ribuan awak angkutan kota dan ojek pangkalan.
Para pengunjuk rasa meminta pemerintah segera mencabut izin operasional angkutan berbasis aplikasi atau online.
Para sopir angkutan dan pengemudi ojek pangkalan ini mengaku pendapatan mereka turun drastis.
Bahkan merugi setelah kehadiran angkutan berbasis online.
Jangan ada Gojek di Tasikmalaya.
Kenapa mesti tutup, Bang? Ada alasannya mungkin, alasannya apa?
Merugikan semua jalur, semua supir.
Kota Tasikmalaya.
Selain menggelar aksi unjuk rasa, para awak angkutan kota ini juga melakukan sweeping angkot lain yang tetap beroperasi sehingga nyaris terjadi keributan.
Akibatnya puluhan penumpang terlantar dan harus berjalan.
Jalan kaki untuk sampai ke tempat tujuan.
Mau ke itu belakang MP.
Terus kenapa barusan?
Tuh ada demo katanya, terus diturunin di
Turun di sini.
Iya. Cuma takut.
Takut lah. Masa
jauh berapa kemah lagi
Berapa kilo lagi? Berapa kilo ya? Nggak tahu. Masih jauh, iya. Udah nggak percaya sama aparat atau gimana? Kalau bubar, bubar, selesai.
Untuk menjaga agar kericuhan tidak semakin meluas, pemerintah Kota Tasikmalaya
Akhirnya menutup dan melarang angkutan berbasis aplikasi Gojek beroperasi di Tasikmalaya.
Melalui Dinas Perhubungan dan Satpol PP, kantor perusahaan ojek online yang berada di Jalan Haji Zainal Mustafa, Tasikmalaya disegel.
Sementara dengan batas waktu yang tidak ditentukan bahwa kegiatan ojek yang menggunakan aplikasi online tidak diizinkan.
Jadi dalam tanda kutip roda 2 menggunakan penumpang orang dengan basis online.
Meski belum ada regulasi yang mengatur tentang angkutan roda 2 di Ah. Pendidikan jauh-jauh
Dengan alasan untuk menjaga kondusivitas, pemerintah Kota Tasikmalaya untuk sementara melarang angkutan roda 2 berbasis online beroperasi di wilayah Tasikmalaya. Tim Liputan, Transmedia.